Kamu makan dong.
Buat cucu mama, ya kan?
Sini mama suapin ya.
Kenapa mama yang angkat teleponnya?
Aku mau minta tolong kalau papa bisa jemput aku ke kantor.
Baru aja tidur.
Kayaknya kecapean deh.
Nanti kalau papa.
Untuk jemput kamu ya?
Atau gimana kalau mama aja yang jemput kamu ke kantor?
Nggak usah, nggak usah, mah.
Kasian papa kalau ditinggal.
Nanti aku coba pesen taksi online aja ya, mah.
Sayang, benar kamu gak apa-apa?
Ya udah, kamu hati-hati ya sayang ya.
Iya ma, sampai ketemu di rumah.
Ya, tolong pesanin ya.
Ada aplikasinya di situ.
Alamat rumah saya.
Kavling 8, Jakarta Selatan.
Sudah saya pesankan ya, Pak?
Kamu yakin ngajar?
Ya udah, kalau ada apa-apa jangan lupa telepon saya.
Langsung telepon ya.
Aku pergi dulu ya.
Udah au au aja kamu.
Udah, kamu gak.
Kuat pulang ya.
Gak usah ngajar ya.
Udah istirahat di rumah, dengerin saya.
Kamu dengar kan tadi apa kata dokter?
Kalau si balon biru sekarang udah mulai membesar.
Kayaknya aku ngerasain tadi dia nendang deh, Mas.
Kok nggak nendang nih?
Gak tau, mungkin karena dipegang sama kamu kali, Mas.
Papa tungguin ya.
Jangan ditungguin dong, Mas.
Kan aku mau ngajar.
pasti nanti dia nendang kok
Ya udah, Papa tungguin di rumah ya.
Nanti di rumah kamu harus nendang-nendang, oke? Udah, kamu hati-hati ya.
nanti di rumah kamu harus nendang nendang oke
Ngeliatin kamu. Udah, nggak usah protes ya. Mas, nanti kamu telat loh. Nggak usah protes. Kerjaan.
Baik. Anda apa kabar? Baik. Ini mumpung ada Kak Rafael, mendingan aku sama Kak Rafael aja. Biar kamu bisa kerja, Mas ya.
Bapak mau minta tolong apa ya?
Tolong jagain dia sampai kelas dengan selamat.
Kalau dia lari-lari atau lompat-lompat.
Ya udah, saya langsung berangkat ya.
Makasih banyak ya.
Suami lu perhatian banget sih, Din.
Gue seneng deh ngeliat kalian berdua.
Yaudah ya masuk.
Lo jalannya pelan-pelan, Din.
Ini udah hati-hati nih, Kak.
Iya, tapi ini masih cepet, Din.
Allahu Akbar, Kak, aku udah.
Aku udah pelan-pelan, Kak.
Kamu gak usah lebay deh.
Kalau gue nggak.
Terus lo kenapa-napa?
Gue deh yang kena omel suami.
Dulu saya sempat menyebut Bu Andin mantan narapidana.
Padahal Bu Andin kan nggak bersalah.
makasih ya bu andien
Makasih ya, Bu Andin.
Kami permisi duluan ya.
Ternyata benar ya.
Tuhan itu nggak tidur.
Setelah selama ini lo mengalami penderitaan.
Sekarang lo mendapatkan balasan.
Kebahagiaan yang lebih.
Waktu itu gue jengukin Elsa di lapas.
Karena disuruh sama Ricky.
Terus ketemu sama Elsa?
Aku belum nengokin Elsa lagi.
Besok coba aku ke sana deh.
Yaudah ini, gue antar ke kelas.
Bapak bisa sendiri?
Bisa, tenang aja.
Mas, tolong ya dianterin sampai tempat tujuan ya.
Aman, Mbak, yakin.
Nanti Bapak turun dari taksi takutnya jatuh, Mbak.
Ya udah deh Mas, kalau gitu saya ikut aja.
Daripada bos saya hilang atau jatuh.
Nanti saya lagi yang susah cari kerja.
Saya tutup ya, Pak.
Kamu makan dong.
Aku gak lapar, mah.
Buat cucu mama, ya kan?
Kali ini aku benar-benar gak lapar, mah.
Kamu inget gak?
Mama selalu yang suapin kamu.
Gak lapar aku, Mama.
Jangan gini dong.
Mama udah gagal membesarkan kamu.
Sampai kamu bisa ada di sini.
Dan sekarang, apa mama juga
sampai dia bisa bisa
sampai dia bisa kembali
sampai dia bisa bisa